Selebritis Deddy Mahendra Desta tidak hadir dalam sidang perdana kasus dugaan tindak asusila.
Yang melibatkan Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari.
Yang digelar di Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP.
Artis yang dikenal dengan panggilan Desta itu turut dipanggil sebagai pihak terkait.
Dalam sidang perkara dugaan tindak asusila di DKPP Rabu lalu.
Menurut Ketua DKPP, pemimpin redaksi salah satu stasiun televisi berinisiatif untuk mengambil alih kehadiran Desta.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia, Hasyim Asy'ari, selaku teradu pun buka suara soal ikut dipanggilnya Desta.
Hakim mengatakan dipanggilnya Desta dalam perkara ini untuk memberikan keterangan atas ucapan ulang tahun.
Meskipun Hashim enggan menjelaskan lebih lanjut.
Kasus ini diadukan ke DKPP buntut dari video salam ucapan untuk anggota PPLN yang diduga dirayu Hasyim. Sebagaimana yang sudah pernah saya sampaikan pada waktu pertama kali apa itu namanya
Video itu diambil saat jeda sebuah acara talk show televisi berkaitan dengan pemilu 2000.
Pekerja entertainment yang kemudian ikut dipanggil menjadi pihak terkait.
Yaitu yang kira-kira tuduhannya bahwa
Nah, situasi benar atau tidak kan saya bantah di dalam persidangan.
Apa alasan saya untuk membantah, saya kira tidak perlu saya sampaikan di sini karena sekali lagi saya ingin mengatakan.
Itu semua dalam persidangan tertutup.
Kalau saya sampaikan di sini kan saya mengingkari komitmen saya.
Dalam sidang tertutup di DKPP,
Ketua KPU Hasyim Asy'ari membantah dirinya melakukan pelanggaran kode etik penyelenggara pemilu.
Dengan berbuat asusila kepada anggota Panitia Pemilihan Luar Negeri atau PPLN.
Seluruh muatan dalam pokok aduan tidak sesuai dengan fakta.
Hasyim pun mengaku kecewa dengan langkah pihak pengadu yang telah membocorkan pokok aduan kepada media.
Dirinya berniat mengambil langkah hukum atas kejadian ini.